Nanti saja. Aku janji aku pasti akan memberitahumu, tapi tidak sekarang.
Karena kalau sekarang aku memberitahumu, yang ada kamu malah suka sama dia.
Pak Lastri, tidak mungkin aku akan suka dia.
Kenal dia saja tidak.
Ayolah Palastri, jangan membuatku mati penasaran seperti ini.
Sudah, sudah tidak.
Nari Ratih, tapi aku sangat yakin.
Dia pasti sangat mencintai aku.
Karena dia selalu ada saat aku membutuhkan pertolongan.
Tapi yang namanya orang baik itu pasti akan menolong.
aduh gagal banget
Udah.
Jagat Dewa.
Batara. Ada apa ini? Kenapa berantakan seperti ini? Sepertinya
Ada yang habis berkelahi? Iya, Ndoro.
Aku minta Ndoro Empu mengganti rugi atas kerugianku. Ganti rugi? Aku harus mengganti rugi.
Apa? Ndoro Empu nggak salah. Ini salah putramu.
Kamandanu yang bikin kegaduhan ini.
Kamandanu lagi.
Anak itu setiap hari membuat rusuh.
Aku harus memberinya pelajaran.
Ini Ki, terimalah.
Aku rasa ini cukup untuk mengganti kerusakan dan kerugian.
Terima kasih, Ndoro Empu.
Setiap Dharma Putra harus memiliki ilmu hukum dan sastra.
Untuk itu kalian diuji.
Sejauh mana kalian mampu mengetahui Kitab Kutara Manawa Dharma Sastra?
Ada yang tahu?
Izinkan hamba menyampaikan sedikit yang hamba ketahui.
Semua berangkat dari Kitab Dharma Sastra.
Sebuah kitab hukum yang diterapkan semasa kerajaan Medang dan Kalingga.
Kitab ini disadur menjadi dua kitab utama.
Utara Manawa, dan Manawa Dharma.
Kalian lagi masih belum puas.
Ajarmu.
Pelan.
Masih belum puas aku hajar? Hah?
Tutup mulutmu, Kamandanu.
Sekarang kami yang akan menghajarmu.

Masih belum sadar apa salahmu?
Tiap hari cuma bikin onar.
Mau sampai kapan kamu mencoreng
Kenapa kamu tidak bisa seperti kakakmu Arya Dupangga?
Dan memikirkan masa depan.
Aku begitu ketakutan awalnya.
Orang-orang jahat itu terus saja menggangguku.
Buk.
Buk, buk.
Buk, buk, buk, buk.
Justru mereka yang kena pukul.
Jadi kamu yang memukul mereka?
Mana mungkin aku berani untuk melawan mereka.
Lalu? Dia Nari Ratih.
Dia datang untuk menolongku.
Dan ini bukan pertama kalinya.
Ini sudah yang ketiga kalinya.
Ini sudah ketiga kalinya dia datang.
Apa aku kenal dia?
Siapa dia, Pak Lastri?
Aku janji aku pasti akan memberitahumu.
Tapi tidak sekarang.
Karena kalau sekarang aku memberitahumu,
Yang ada kamu malah suka sama dia.
Tidak mungkin aku akan suka dia.
Kenal dia saja tidak.
Ayolah Pak Lastri.
Jangan membuatku mati penasaran seperti ini.
Sudah, sudah tidak.
Tapi aku sangat yakin.
Dia pasti sangat mencintai aku.
Karena dia selalu ada saat aku membutuhkan pertolongan.
Pasti akan menolong siapa pun yang membutuhkan pertolongan.
Terlepas dia cinta atau tidak.
Dia adalah orang yang berbeda.
Suatu saat nanti di masa depan.
Aku dan dia pasti akan menikah.
Aku dan dia pasti akan menikah.
Kamu harus tahu.
Wajahnya begitu tampan.
Seperti orang yang terawat.
sangat ada persenjataan
saya terlalu marah

Ada apa, Kak?
Tiba-tiba saja jatuh.
Kenapa aku teringat terus pada Kakang Kamandanu?
Apakah ini sebuah firasat buruk?
Dewata yang Agung.